Dan Saudara, Komisi 8 DPR RI melakukan sidak pelayanan haji 2024 di Asrama Haji Embarkasi Bekasi, Jawa Barat.
Selain memantau sejumlah fasilitas dan ketersediaan makanan, Komisi 8 DPR juga melepas keberangkatan kloter 8 jemaah haji asal Tasikmalaya.
Wakil Ketua Komisi 8 DPR Ace Hasan Syadzily meninjau langsung fasilitas pelayanan haji di Asrama Haji Embarkasi Bekasi.
DPR menyoroti pelayanan haji tahun ini, di antaranya fasilitas makanan, kesehatan, penginapan hingga pendamping lansia yang dinilai cukup baik dibanding tahun sebelumnya.
DPR mendorong Kementerian Agama untuk bisa memberangkatkan jemaah yang sudah masuk asrama tanpa ada kendala kesehatan.
Dan alhamdulillah ya, kami memang mendorong kepada Kementerian Agama agar semua jemaah haji yang sudah masuk asrama.
Itu bisa berangkat semuanya tanpa ada hambatan kesehatan. Dan
Alhamdulillah di Jawa Barat ini sejauh yang kami amati, ya, kalaupun juga ada, tentu segera untuk diisi oleh cadangan selanjutnya.